Seorang ibu bernama Utami Sri Rahayu, warga Kelurahan Singonegaran,
Kecamatan Pesantren Kota Kediri, ditemukan meninggal di kamarnya pada Rabu siang.
Jenazah sang ibu membusuk karena diperkirakan meninggal 3 hari sebelum ditemukan.
Sang anak yang ditemukan sekarat di dekat jenazah korban.
Langsung dievakuasi untuk diberikan perawatan medis.
Namun, nyawa sang anak, Arief Budiman, yang merupakan penyandang disabilitas, tak tertolong.
Kematian sang anak diduga akibat kelaparan.
Selama ini, keduanya tinggal satu rumah.
Sementara anak-anak yang lain sudah berkeluarga dan ikut dengan suaminya masing-masing.
Pertama kali ada bau menyengat seperti itu.
Setelah didobrak ternyata seperti itu, menemukan ibunya itu.
Sudah meninggal.
Dan Arief Budiman itu masih bisa bernapas.
Diambil mau dibawa.
Puskesmas ternyata sampai perjalanan tidak. Itu aja.
Jadi setelah kita periksa semuanya memang tidak ada lah.
Unsur istilahnya ada kekerasannya tidak ada.
Tidak makan karena bukan disengaja, tidak.
Karena dia itu setiap hari yang nyuapin lah.
Makan aja disuapin dia.
Utami Sri Rahayu diketahui memiliki riwayat sakit asam lambung.
Sedangkan Arief Budiman menderita disabilitas sejak kecil.
Yakni tidak bisa bicara dan tidak bisa berjalan.
Keduanya telah dimakamkan di pemakaman kelurahan setempat.
Yosibio Novianto, Kediri, Jawa Timur.